Kebakaran hutan di lereng Gunung Bancak di Desa Garon, Kecamatan Lembeyan, Magetan beberapa bulan lalu.
Mengakibatkan ribuan pohon mati.
Agar Gunung Bancak kembali hijau, petugas gabungan BPBD Magetan, TNI, dan Polri
Selasa siang melakukan reboisasi massal.
Ada cara unik saat menebarkan benih pohon, yakni menggunakan ketapel.
Metode tersebut dipilih petugas karena medan yang terjal sehingga sulit dijangkau petugas.
Menggunakan ketapel dan menggunakan biji.
Sebelumnya kan kalau seandainya mau biar tanaman hijau kayak gitu kan kita menggunakan reboisasi.
Seperti menanam pohon langsung, tapi ini menggunakan ketapel.
Jadi pengalaman baru saya, ya awalnya memang kesulitan.
Belajar tapelnya seperti apa, gimana cara buat memanahnya, tapi lambat laun akhirnya bisa.
Penanaman pohon menggunakan ketapel ini dianggap lebih efisien.
Sehingga tidak perlu mengeluarkan banyak tenaga dan waktu.
untuk melakukan penyimpangan
Penyebaran biji-bijian karena memang daerah Gunung Bancak ini tercatat 8 kali terjadi kebakaran hutan dan lahan.
Kurang lebih sekitar 20 hektar lahan mengalami kerusakan.
Makanya kita ini apa itu istilahnya melakukan pemulihan dengan cara penyebaran biji-bijian.
Kenapa harus pakai Kenapa ketapel?
Yang pertama karena medan.
Medannya agak sulit sekali untuk kita melakukan penanaman manual.
Makanya kita melakukan penyebaran melalui ketapel.
Upaya tanam pohon massal ini diharapkan dapat mengembalikan hutan di Gunung Bancak Magetan.
Yang terbakar sebanyak 8 kali sepanjang tahun 2018 hingga 2019 lalu.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.